Anissa Yusuf, saya berjanji setelah nanti istri saya sembuh, saya akan kembali kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebenarnya saya masih kurang pantas untuk bertausiah di sini menjelang keberangkatan.
Ibu Hida, Ibu Reni, Bu Kades, dan Bu Sari ke Tanah Suci. Karena ada yang lebih paham.
Dan lebih mengerti ilmu agama, yaitu Ustadz Ali. Tapi berhubung beliau.
yang penting sekarang ibu sehat dulu ya ibu jangan khawatir udah nggak usah pikirin apa apa ya
Jadi saya sudah menganggap Bu Mimi seperti ibu saya sendiri. Ya udah, Mbak, Mas, kalau gitu saya akan membawa ibu saya pulang. Ya, Mas. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy.
Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories.
Still remember. Then I became a man, lost sight.

Supaya selamat di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anissa, Yusuf, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Seto. Yusuf, nah ini saya sedang di rumah sakit. Astagfirullahaladzim. Kena gagal ginjal.
menengok saya mas edo enggak perlu
kami berdua senang bu mimi ada disini
Bisa, Yusuf. Ini kan uang untuk ongkos naik haji kalian. Pak Seto.
Doakan saja supaya kami selalu sehat dan panjang umur. Insya Allah tahun depan kami.
Bisa berangkat haji sembari Bapak bisa mengumpulkan.
Masyarakat itu wow. Kemudian yang kedua kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu orang kaya yang melaksanakan ibadah haji niatnya untuk berniaga atau jual beli. Dan golongan yang ketiga adalah orang yang melaksanakan haji tetapi
Dengan niat dia itu mengemis atau mencari sumbangan semata, bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir adalah golongan yang keempat. Golongan ini adalah
Orang yang paling dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala karena apa? Karena dia adalah pemimpin agama. Tetapi dia melaksanakan haji dengan niat mencari nama dan kemegahan semata. Semoga kita semua terhindar.
Terhindar dari orang-orang yang demikian. Demikian tausiah dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Kades, Bu Reni, Bu Ida, Bu Sari.
Hebat ya, bisa naik haji barengan pakai ONH Plus lagi.
Iya dong, kita kan banyak uang.
Dan kita nggak sombong, nggak kayak si itu tuh dapat jatah naik haji nggak mau berangkat.
Terus uangnya malahan dipinjemin ke orang lain.
Eh Anissa, kamu jangan doain kita yang macem-macem ya.
Mentang-mentang kamu gak jadi pergi haji tahun ini.
Emang kalian itu gak pantas naik haji.
Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata.
Laka wal mulk la.
Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Innal.
Hamdah wa ni'mata laka wal mulk.
Syarikalah.
Allahumma.
Labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Bapak-bapak, ibu-ibu, lihat yuk emasnya dulu yuk. Pak, ayo Pak, ibu-ibu, ayo nih, murah ini. Kualitasnya bagus banget, nggak ada di mana-mana deh pokoknya, hanya di sini. Ayo, bagus nih, bagus nih Pak, ayo. Coba lihat dulu deh Bu, Bapak. Bu, ayo Bu, bagus nih emasnya Bu, bukan sembarang emas loh Bu. Lihat-lihat dulu ibu-ibu. Ih, bagus banget nih, modelnya jarang nih.
Kualitasnya keren nih.
Bapak, Pak, Ibu, Ibu, tunggu sebentar ya.
Lihat dulu deh modelnya bagus-bagus deh Bu, emasnya Bu.
Ya ampun, ini saya jualnya juga murah lagi.
Bagus kan modelnya?
Bu, kok malah jualan emas?